Ini kapan sih tehnya? Aus, aus. Iya, Positi jadi inget. Maksudnya Positi jadi lupa. Ya, ya.
Dulu ya, Positi bikinin dulu ya. Jadi pada aus. Ya udah, bikinin Positi. Dulu. Eh, lapar nggak? Mau gorengan? Tuh.
Eh, udah, jangan banyak alasan.
Sekarang saya minta kamu diri, terus angkat dulu tangan kamu, cepat.
Bikinin teh manis sama gorengan sebagai rasa terima kasih Sitai kepada Pade karena Pade.
Udah mau nolongin kerjaan selesai. Kalau udah begini mah udah ringan bebannya positif. Ada hadiah buat saya.
Itu dia dong, Pakde. Kita jangan bertengkar mulu, nggak boleh kan bertengkar mulu. Harus baik, baik dan baik.
Lari aja. Mau ke mana? Mau ke mana? Mau ke mana? Hah? Ini pasti mau kabur lagi. Kamu nih kebiasaan Haikal, lari-larian. Hah?
Jangan bikin susah Pakde.
Pakde bilang jangan suka lari-larian. Ini udah malam.
Seharusnya istirahat habis ujian.
Udah ngapa jangan marah-marahin si Haikal mulu.
Kesianan, Pakde.
Mungkin dia ke sini aus kali mah.
Mpok bikinin teh manis ya.
Habis makan, balik ke kamar.
Jangan kelayapan lagi.
Ingat, jangan coba-coba melarikan diri dari pondok ini.
Tumben si Haikal kagak ada omongnya pisan.
Berat kali habis ujian.
Makannya juga banyak.
Aduh, capek nih. Mau lari ke mana ya?
Aduh. Wah, kebuka nih.
Mending ngumpet di dalam aja ya?
Ini kebiasaan ini semuanya.
Duduk, duduk, duduk.
Pakde, berdua manggut-manggut doang kagak ada suaranya.
Ayo Pak Srikiti semangat.
Semangat sih semangat.
Nyangkut di situ.
Ada pohon.
Eh, kalian mau ngejar maling ya?
Kalau gitu bareng.
Tapi larinya kita pelan-pelan aja.
Iya, pelan-pelan sih.
Ada apa ini?
Ustaz, ada malang yang masuk ke pesantren.
Astagfirullahaladzim, ada maling.
Di pondok ini.
malingnya dimana sekarang
Orang kita lagi nyari juga.
Tadi mereka lari ke arah dapur.
Ke arah dapur.
Tunggu, tunggu.
Apa lagi sih?
Ustadz sih semangat.
Baru denger ada maling.
Kita dari tadi udah lari-lari udah capek banget.
Kenapa sudah Rabu Kemis?
Ini serba susah.
Tujuan.
Kalau digendong nggak mungkin keberatan.
Kok jadi saya yang dibawa?
Tuh, udah diem.
saya baru tahu
ini maling keburu kabur
ini maling keburu kabur
Maling keburu kabur.
Malingnya ke mana ya?
Kayaknya malingnya larinya ke dapur deh.
Pintu dapur aja kebuka.
Yaudah yuk kita masuk.
Ada apa sih?
Lama deh.
Kita harus mencari di dapur.
Karena pencurinya itu lari ke dapur.
Saya mencurigakan banget nih dapur.
Kan bisa jadi.
Emang di dapur tadi ngomong.
Ini anak lapar banget, kayak nggak makan-makan aja.
Biasa Pakde, anak kecil emang.
Lagi sedang masa pertumbuhan.
Salam terlebih dahulu.
Panik kalian semuanya.
Kita itu lagi nyari maling alias pencuri. Iya, betul tuh Pak De. Oh. Pencuri.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tuh contoh salam terlebih dahulu. Ini apa panik kalian semuanya?
Pakai ninja-ninjaan. Kita itu lagi nyari maling alias pencuri.
Enak-enaknya ya makan di sini bukannya nyari maling.
Santai ke di pantai, slow kan Moskow. Kita lagi nyari maling. Susah, capek. Itu mana sungguh capek banget.
Masalah minum, masalah makanan jangan pada berantem. Duduk dulu, ntar sama.
Positi bikinin semuanya. Ambil tempat duduk. Duduk, duduk, duduk, duduk. Ini apa-apaan sih? Semuanya pakai.
Ninja ini sebentar lagi nih masternya datang nih. Master Ninja, Ustadz Musa yang mulia dan santun.
Siti, ini kapan sih tehnya? Aus, aus. Iya, Positi jadi inget. Maksudnya Positi jadi lupa. Ya, ya. Ya.
Jadi pada aus.
Ya udah, bikinin Positi.
Lukman udah dapat.
Ini mana sungguh alhamdulillah.
Tadi tuh pertama ini aku.
Sebentar lagi datang gorengan.
Gue lagi makan gorengan sama minum teh.
Nggak ngajak-ngajak kita sih?
Minta dong, Pakde. Bikin teh, Pakde.
Aus nih, Pak De.
Tujuh. Terus itu yang dua.